Agar tubuh terasa lebih segar dan siap untuk melakukan perjalanan ke kampung halaman.
Jadi misalnya ini adalah suatu proteksi tambahan untuk kita melindungi kelompok rentan, yaitu anak-anak terhadap varian baru yang bisa berpotensi peningkatan kasus.
Tujuannya adalah pendirian kembali kawasan atau negara khusus Yahudi di Palestina.